Kita awali informasi pertama, Saudara, penertiban pedagang kaki lima di Pasar Panorama Kota Bengkulu ricuh.
Pedagang menolak lapaknya ditertibkan oleh petugas.
Adu mulut ini terjadi saat petugas melakukan penertiban pedagang kaki lima.
Yang berjualan di trotoar di Jalan Pasar Panorama, Kota Bengkulu.
Pedagang tak terima lapak dagangannya diangkut petugas.
Petugas tetap membawa barang milik pedagang yang berada di tepi jalan ke atas truk milik Satpol PP.
Pengelola Pasar Panorama Bengkulu.
Sudah mengingatkan pedagang untuk tidak berjualan di trotoar, namun tak digubris.
Penertiban pedagang dilakukan lantaran kerap mengganggu arus lalu lintas.
Untuk mengantisipasi PKL kembali berjualan di trotoar,
Rencananya petugas akan terus menggelar penertiban di sekitaran Pasar Panorama Bengkulu.
Ya, pimpinan pembersihan ini kan Kasatpol PP. Jadi kita hanya melakukan pengamanan saja. Dan terhadap kendaraan yang
Tetap dilakukan penilangan sesuai dengan aturan.